Kami berupaya untuk mengupdate informasi terkini pasca erupsi Gunung Semeru. Saat ini kami sudah tersambung.
Melalui sambungan telepon bersama dengan Bapak Mufidun Alamin, Sekretaris Desa Penanggal, Kabupaten Lumajang.
Pak Amin, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Pak Amin, kita tahu saat ini kondisinya di sana masih cukup, bisa dikatakan darurat begitu ya Pak.
Tapi gambarannya kondisi terakhir di lokasi Anda berada saat ini bagaimana, Pak Amin?
Iya, saat ini saya berada di Balai Desa Penanggal ya, di mana Desa Penanggal ini termasuk di zona aman ya.
Nah, saat ini saya berada di titik evakuasi ya, di mana ada begitu banyak para pengungsi yang berada di Desa Penanggal.
Ya, di Balai Desa Penanggal itu.
Nah, pengungsi ini berasal dari dua dusun, yaitu Dusun Curakoboan, Desa Supiturang, Kecamatan Pronojiwo.
Dan juga desa Dusun Kajar Kuning, ya, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro.
Nah, sementara ini tadi ketika saya berada di lokasi, memang apa?
Lumayan parah ya. Jadi ada beberapa rumah yang juga roboh dan dimungkinkan ada beberapa korban juga yang terjebak di dalamnya, seperti itu.
Informasi ini Anda dapatkan dari warga yang saat ini mengungsi berada di balai desa atau dari mana informasi ini Anda dapatkan, Pak Amin?
Iya, kebetulan saya sendiri tadi juga apa.
Bareng sama teman-teman relawan.
Mengevakuasi korban yang berada di Dusun Kajar Kuning sama Dusun Surakoboan ya.
Nah, sementara itu.
Sekitar pukul
Kami turun dengan membawa salah satu korban yang memang terluka cukup parah karena awan panas ya.
Jadi sampai kulitnya.
Ini mengelupas ya, sehingga kami langsung bawa ke puskesmas di Desa Penanggal.
Ada berapa korban yang mungkin masih berada di lokasi dan sampai saat ini belum berhasil dievakuasi?
Kita tahu kondisinya memang cukup darurat, infrastruktur listrik mati saat ini di sana.
Ya, jadi mungkin masih ada beberapa ya, beberapa warga juga yang masih di sana.
Relawan saat ini juga masih terus berupaya agar warga yang terjebak itu bisa dievakuasi secepatnya.
Terutama memang yang parah yang di wilayah di Kecamatan Candipuro itu ada di Dusun Curakoboan itu yang memang parah.
Sama di Dusun Kajar Kuning ya.
Nah, saat ini di Desa Penanggal sendiri pengungsi juga terus berdatangan.
Menuju ke Balai Desa Penanggal karena ini salah satu titik evakuasi.
Di mana mereka para pengungsi ini juga butuh bantuan memang ya dari beberapa masyarakat ya.
Dan sepertinya juga bantuan-bantuan dari masyarakat juga terus berdatangan.
Mulai dari pakaian layak pakai, kemudian makanan, makanan yang siap saji dan juga air mineral.
Ada berapa saat ini jumlah pengungsi yang berada di Desa Penanggal dan secara umum kondisi mereka seperti apa?
Meskipun tadi sudah ada Anda sebutkan ada yang terluka akibat erupsi ini.
Ya, untuk para pengungsi itu sekitar 500-an ya, sekitar 500-an pengungsi yang berada di Desa Penanggal ya.
Nah, beberapa yang terluka itu langsung kita evakuasi menuju ke puskesmas.
Penanggal, dan juga yang parah itu langsung kita rujuk ke beberapa rumah sakit di Kabupaten Lumajang.
Anda mengatakan tadi sempat ke lokasi yang cukup terdampak begitu, Pak Amin.
Gambarannya bisa diceritakan lagi lebih detail, apakah proses evakuasi kira-kira memungkinkan dilakukan malam ini?
Karena Pak Bupati tadi mengatakan membutuhkan personil tambahan karena sulitnya area yang harus dijangkau.
Kalau menuju ke Dusun Curah Koboan, ini sepertinya sangat tidak dimungkinkan ya.
Karena memang area itu memang area berbahaya juga ya untuk yang dusun Curah Koboan.
Tapi untuk Dusun Kajar Kuning masih dimungkinkan.
Roda 4 dan roda 2 juga masih bisa dimungkinkan untuk mengevakuasi para korban yang ada di sana.
Nah, sementara ini memang semuanya.
Disterilkan dari warga yang ada juga yang memang ngotot mereka ingin tetap.
Tapi kami para relawan dan juga gabungan dari beberapa relawan itu terus mengupayakan.
Agar supaya mereka semuanya dievakuasi dari tempat yang berbahaya.
Gambarannya jaraknya berapa kilometer dari puncak gunung ke sejumlah lokasi yang Anda sebutkan tadi?
Kondisinya terdampak cukup parah.
Cukup dekat ya, mungkin sekitar radius sekitar 5 sampai 10 km mungkin ya dari.
Hingga memang kondisi di lapangan ya.
Di Dusun Curahkoboan sendiri itu memang betul-betul sangat berdampak ya.
Sangat dampak yang luar biasa di sana parahnya.
Kita berharap tidak ada.
Korban, tapi kita belum tahu sampai ada hasil resmi proses evakuasi dilakukan.
Bagaimana koordinasi yang dilakukan antar lintas relawan?
Ataupun Anda saat ini posisinya seorang sekretaris desa.
Bagaimana koordinasi yang dilakukan memastikan
Karena ini kita berhitung dengan waktu ya Pak Amin ya.
Semakin lama pergerakan dilakukan, kemungkinan yang terburuk bisa terjadi.
Pukul 3 sore, sehingga kami juga apa namanya karena.
Ini ya, karena sore hari kemudian kita evakuasi juga dilakukan tadi.
Mungkin startnya sekitar mulai dari jam 4 sore baru kita lakukan evakuasi gitu ya.
Jadi waktu itu memang sangat benar-benar kita kejar-kejaran ya.
Sampai di sana juga kebetulan lampu juga padam gitu.
Nah, ini yang mengakibatkan kesulitan juga ya untuk menjangkau ke lokasi gitu ya.
Kondisi cuaca saat ini bagaimana? Apakah erupsi susulan masih terus terjadi?
Untuk saat ini karena kami juga masih belum melihat langsung.
Karena kami juga sudah turun ya di titik evakuasi.
Untuk saat ini kondisi hujan ya, hujan gerimis ya di beberapa desa.
Termasuk di Desa Penanggal, kemudian di Desa Sumbermujur ya.
Terus kemudian di tadi ketika pas sore hari.
Ketika tim evakuasi juga di sana, itu juga kondisinya hujan juga di sana.
Oke, terakhir update infrastruktur.
Kita tahu ada beberapa jalan yang saat ini kondisinya rusak.
Salah satunya jalan penghubung dengan Kabupaten Malang.
Tapi Anda melihat di lapangan kondisinya seperti apa secara garis besar, Pak Amin?
Iya, untuk kondisi infrastruktur ya.
Jalan memang jalan penghubung.
Antara Kecamatan Candipuro dengan Kecamatan Pronojiwo ya.
Yang ini jalan selatan ya, lintas selatan menuju ke Kabupaten Malang.
Itu terputus ya, terputus.
Nah, sehingga di beberapa lokasi yang menuju ke Dusun Curakoboan.
Dan juga Dusun Ajar Kuning.
Kondisinya jalannya basah dan sangat licin sekali.
Sehingga para pengemudi sepeda motor itu juga sangat kesulitan juga menuju ke sana.
Karena posisinya memang jalannya lumayan ini ya, hancur ya, seperti itu.
Oke, baik Pak Amin, terima kasih sekali lagi informasi Anda langsung dari lapangan.
Kita berharap proses evakuasi berlangsung bisa dilakukan malam ini.
Tapi sekali lagi faktor keselamatan.
Itu yang nomor satu.
Kita harapkan tidak ada korban. Kami akan update kembali jika ada perkembangan.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam Pak Amin.
Ya, selamat malam.